Akhirnya ketemu juga. Saya cari Mas ke mana-mana. Maaf, Anda siapa ya? Kemarin kita ketemu. Mas bentur saya, terus gambar Mas yang ini jatuh. Kebetulan gadis ini yang dicari sama. Papa cuma ingin betul-betul yakin kalau
Itu Mira, Ma. Itu saja. Apalagi yang bisa bikin Papa yakin? Apalagi, Papa? Tadi dia udah mau tunjukin kan bekas luka bakarnya. Ya kan? Berarti di punggung dia tuh beneran ada luka bekas bakar, kan, Papa? Tapi tadi kan kita belum betul-betul melihatnya, Mama. Karena Mama

sampai jumpa di video selanjutnya
Kita lihat waktu di stasiun dulu. Mama mengira dia Mira kan? Nama kamu siapa? Nama saya Anissa. Tapi kalau yang itu bukan Mira, Pak.
Namanya juga beda kan.
Gadis yang ini pasti Mira.
Kalau enggak, mana mungkin dia tahu soal surat.
Gak mungkin dia bisa tahu.
Dia pasti Mira.
Mama betul-betul yakin itu Mira.
Atau Mama cuma sangat putus asa dan lelah kan?
Karena selama ini.
Kita tidak berhasil menemukan Mira kan, Ma?
Kok Papa, Mama yakin.
Kamu tuh gimana sih, Bay?
Kamu kok nggak bilang?
Kalau ternyata si Mira itu punya bekas luka bakar.
Dia punya bekas luka bakar.
Dan tadi, hampir semua penyamaran aku kebongkar.
Untung aja Bu Hera nggak mau kalau Evita ngeliat bekas luka bakar itu.
Kalau enggak, aku bisa dipenjara.
Kalau begitu kamu juga harus punya bekas luka bakar.
Rasanya ya.

Bekas luka bakar di punggung aku ya?
Udah, Bay, cukup.
Enggak, Sania.
Kamu harus tetap bisa untuk.
Mas, Mas, misi Mas. Oh iya, Pak. Maaf, ganggu sebentar. Ah iya, nggak apa-apa. Saya mau tanya, Mas pernah nggak ngelihat seorang pelukis? Hah?
Muda, tingginya kurang lebih sekuping saya, putih, rambutnya sedikit kucai gitu. Ya mungkin dia pernah.
Lewat sini? Waduh, nggak tahu tuh, Pak. Orang itu kok nyebutin ciri-ciri yang mirip sama Miko?
Pelukis juga lagi. Pak. Iya, Mbak. Maaf tadi saya nggak sengaja dengar pembicaraan Bapak. Kayaknya Bapak
Lagi nyariin orang ya? Betul, Mbak. Jadi saya tuh punya teman, Pak. Ciri-cirinya sama sama kayak yang Bapak.
Sebutin tadi, terus dia pelukis juga, Pak. Siapa tahu saya bisa bantu. Waduh, makasih banyak.
Siapa tahu orangnya sama. Mbak bisa bantu saya kasih alamatnya?
Akhirnya ketemu juga.
Saya cari Mas ke mana-mana. Maaf, Anda siapa ya? Kemarin.
Kebetulan gadis ini yang dicari sama Bapak.
Gambar di foto ini dengan.
Lukisan itu sama kan, Mas?
Kira-kira di mana, Mas, saya bisa ketemu dia?
Kalau boleh tahu.
Menyuruh Anda untuk cari gadis ini?
Tapi saya belum bisa bilang.
Sebelum saya memastikan.
Kalau gadis itu adalah benar-benar gadis yang dicari sama bos saya.
Yang mencari Anissa adalah orang tuanya.
Mas tunggu sebentar di sini ya.
Aku tulis alamatnya.
Makasih banyak, Mas.
Evita kerja dulu ya.
Tadi malam dia juga jahat kan sama Mira.
Sangat ingin mempengaruhi kita.
Kalau dia itu bukan Mira.
Evita bukan yang mempengaruhi Mama.
Kalau mau kerja, kerja sana.
Akhirnya Mama juga sumpek liat kamu.
Ya udah, Evita berangkat dulu ya, Ma. Assalamualaikum. Ma.
Jangan begitu mas sama Evita.
Pokoknya semalaman Mama udah pikirin.
Mira tinggal di sini.
Kita kan belum membuktikan kalau.
Mama nggak butuh bukti.
Mama yakin dia itu Mira.
Hati Mama yang bicara.
Anak Mama tinggal serumah sama Mama.
Ma, mau ke mana, Ma?
Seperti aku sayang.
Apa keinginan aku itu terlalu berlebihan?
Apa karena gadis bernama Mira itu?
Mudah-mudahan papa mama kamu selidik dulu latar belakang Mira.
Jangan asal percaya gitu aja.
Sekarang banyak pembohong.
Aku sudah berusaha mengingatkan Mama soal itu, Vin.
Tapi Mama malah marah sama aku.
Dan dia menuduh aku kalau aku nggak senang Mira kembali.
Vin, aku betul-betul bingung.
Fit, aku punya kabar buat kamu.
Ya, walaupun orang itu belum bilang sih siapa yang suruh dia cari Anissa.
Tapi aku yakin itu pasti keluarganya Nisa.
Mudah-mudahan emang gitu ya.
Oh iya, kamu udah kasih tahu Anissa?
Enggak, aku ingin hal ini jadi kejutan buat dia.
Aku baru kasih tau kamu.
Aku pikir juga gitu. Ini jadi kejutan buat dia.
Suara kamu kayaknya kamu lagi sedih ya?